Ya, bahaya narkotika memang sudah mengancam berbagai lapisan masyarakat.
Tak hanya artis yang dekat dengan dunia hiburan, masyarakat luas hingga pejabat juga terancam penyalahgunaan narkoba.
Yang terbaru, istri wakil wali kota Gorontalo ditangkap petugas Badan Narkotika Nasional saat menggunakan narkotika bersama temannya.
Petugas menemukan 3 paket kecil narkotika dan juga alat hisap.
Inilah barang bukti yang disita dari SD alias Serli, istri wakil wali kota Gorontalo Charles Budidoku.
Dan temannya LF yang diamankan BNN Provinsi Gorontalo pada Selasa malam.
Keduanya ditangkap di sebuah kamar milik AI di Jalan Hos Cokro Aminoto, Kecamatan Kota Selatan, Kota Gorontalo.
BNN mengamankan satu alat isap sabu-sabu atau bong.
Tiga bungkusan plastik kecil berisi butiran kristal yang diduga narkotika jenis sabu-sabu.
Satu korek api gas, dan 6 telepon seluler.
Dari hasil tes urin, keduanya positif menggunakan narkoba.
Namun, ST dan LF belum ditetapkan sebagai tersangka.
BNN masih mengumpulkan informasi dari mereka soal kepemilikan barang haram ini.
Barangnya bentuknya seperti ini, ya. Kemudian alatnya ini. Jadi dari dua orang tersebut langsung.

Untuk bekerja, kami juga sebagai penasihat hukum dengan model.
Dan cara kami untuk melakukan pembelaan terhadap yang bersangkutan.
Langkah realistis yang akan dilakukan Pertamina apa, Pak? Kita kan akan lihat dulu. Dan
Namanya proses 3 hari permintaan keterangan.

Nah, kita kan belum statusnya kan.

Jika terbukti bersalah, para pelaku terancam pasal 112 Undang-Undang No. 35 Tahun 2009.
tentang narkotika dengan pidana 4 hingga 12 tahun kurungan penjara.
jika terbukti bersalah para pelaku terancam pasal satu ratus dua belas undang undang nomor tiga puluh lima tahun dua ribu sembilan
tentang narkotika dengan pidana empat hingga dua belas tahun kurungan penjara